Sampaikan harapannya ini Pak untuk penampilan perdana dari Kiai Haji Ma'ruf Amin, pasangannya Pak Jokowi.
Ya, insya Allah nanti beliau sudah mempersiapkan agak lama dan saya lihat tadi juga beliau optimis, cerah, yang paling penting itu.
Ada pesan khusus mungkin dari Pak Jokowi ke Pak Kiai?
Enggak ada.
Kalau dari ibu mungkin sempat ngobrol dengan Bu Wuri, istrinya Pak Kiai.
Terima kasih Pak Jokowi dan juga Ibu Iriana.